Jualin itu semua titipan orang.
Duit gak dapet, gue malu.
Ujung-ujungnya lu ngelahirin, gua juga yang ngurusin.
Aduh, Mina harus gimana, Mak?
Lu kan masak dari subuh.
Bukannya lu dapat duit, malah lu nambah ngeluarin duit.
Mak, Minah ini kan udah berkeluarga, Mak.
Gak pantes ngerepotin emak terus.
Harusnya Mina yang jaga emak.
Bukan emak yang jagain Mina.
Dia sama gue jadi rusak.
Ya, bilang aja.
Kalau nya kagak tahu dia udah punya bini.
Bilang aja begitu, gampang.
Bini pertama sama yang keduanya tuh.
Bini ketiganya datang ke sini nyamperin.
Bener juga lo.
Kalau si Kicit itu nyerahin bini ketiganya si Nita.
Enggak usah.
gak usah engga
gak usah engga
Gimana sih? Orang tua ngomong belum kelar kabur aja.
Dia.
Mendadak sih, Kang?
Karena.
Bis besok sore.
sekarang nyariin dia
Pulang.
Dikasih.
dikasih pak aji
Mama pegang aja semuanya.
Untuk Akang di jalan?
Akang minta 100 aja.
Semuanya udah diurus.
Ini buat pegangan aja.
Kenapa ya, Kang?
Kok sering sakit.
Belakangan ini kan.
Mama ke dokter aja.
Enggak mau.
Apalagi yang Mama rasain.
Papa bikinin teh manis ya.
Mina tuh sebetulnya kepengen banget.
Masa Akang gak tau buah buni?
Udah gak usah deh, gak usah, gak jadi.
Udah, Akang sekarang pamit aja sama anak-anak.
Mina siapin baju buat Akang.
Di mana ya akalnya si Mina tuh kok jual gorengan?
Nek udah dingin gak enak ya, Mak ya.
Lu pergi panggil Mina datang ke sini.
Mau ke mana lu?
Ganti baju, Mak.
Gak usah, begini aja.
Paling juga lu mau genit-genitan sama cucu gue.
Eh, mau ke mana lagi sih?
Ya udah cepetan.
Giliran gue di.
udah buruan gue di sana
w wiele hak pengajian akan tonton
Apaan, Pak?
Ya di depan rumah Bang Mamat Hansip, Pak.
Kan dari dulu emang.
Papa nggak pernah lihat.
Dilahirin kali, Pak.
Bukan Bu Eni.
Mama lagi pengen banget.
Buah buni nih.
Apaan tuh, Mah? Assalamualaikum.
Yaudah, sekalian Papa pamit.
Papa mau ke mana?
Cuma ke Bandung.
Besok sore juga pulang.
Aduh, gue tahu.
Lu udah ke dapur deh.
Waalaikumsalam. Ada apa sih, Mak?
Kenapa sih lu mesti jualan?
Kan kemarin Mina udah kasih tahu, Mina nggak mau ngerepotin emak.
Gue demen sama niat lu.
Kan setiap Mina hamil, emak selalu pusing.
Kalau lu dagang, lu ngerepotin gua dua kali.
Lu dagang, duit nggak dapet. Yang pasti gue dapet malu.
Mak, banyak orang yang dagang, Mak, di minimarket.
Barang yang dijualin itu semua titipan orang.
Duit gak dapet, gue malu.
Ujung-ujungnya lu ngelahirin, gua juga yang ngurusin.
Aduh, Mina harus gimana, Ma?
Lu kan masak dari subuh.
Bukannya lu dapat duit, malah lu nambah ngeluarin duit.
Mak, Minah ini kan udah berkeluarga, Mak.
Gak pantes ngerepotin emak terus.
Harusnya Mina yang jaga emak.
Bukan emak yang jagainnya.
Kemarin.